Dilanjutkan di depan kantor Gubernur Kalimantan Timur. Edi Mulyadi dianggap telah menyebarkan ujaran kebencian ke warga Kalimantan. Sementara itu di Jakarta, sekelompok warga yang tergabung dalam DPP Pandawa Nusantara juga melaporkan Edi Mulyadi ke Bareskrim Polri. Mereka membawa sejumlah bukti berupa hasil tangkap layar media sosial. Mereka menilai pernyataan Edi Mulyadi di media sosial mengundang provokasi. Bareskrim Polri telah menaikkan status kasus ini dari tingkat penyelidikan ke tingkat penyidikan lantaran ditemukan unsur pidana. Rencananya, polisi akan memeriksa Edi Mulyadi pada hari Jumat.
Besok. Sejauh ini, Bareskrim Polri sudah memeriksa total 20 orang saksi. Polisi juga mengirim tim ke Kalimantan Timur untuk memeriksa saksi di wilayah Kaltim. Termasuk melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi yang berada di Jakarta. Selanjutnya penyidik juga akan melakukan pemeriksaan terhadap barang bukti yang telah disita ke laboratorium forensik. Sebelumnya, Edi Mulyadi telah meminta maaf melalui video klarifikasi ulang. Sebelumnya, Edi Mulyadi telah meminta maaf melalui video klarifikasi.
Ia menjelaskan maksud pernyataan bahwa Kalimantan sebagai tempat jin buang anak adalah untuk menggambarkan istilah lokasi yang jauh.
Tim Liputan CNN Indonesia.